Jagat sosial media Twitter kembali riuh sebuah video yang menunjukkan aksi kebut-kebutan sejumlah mobil di kawasan Gelora Bung Karno.
Dan dalam postingan yang diunggah oleh akun Twitter.
@hwhardana memperlihatkan aksi kebut-kebutan oleh sejumlah mobil di lintasan lari.
Akun tersebut juga mempertanyakan pihak pengelola Gelora Bung Karno atas kejadian tersebut.
Padahal menurutnya area tersebut tidak steril dan tidak diperuntukkan bagi mobil untuk kebut-kebutan.
Warganet pun merespon negatif terhadap video tersebut dan tak sedikit ia mengecam aksi balapan.
Berdasarkan situs resmi GBK, tercantum visi dari pengelolaan Kompleks Gelora Bung Karno.
Yakni menjadi salah satu kawasan olahraga terintegrasi yang modern, ramah lingkungan, dan unggul di dunia.
Sementara itu, misi dari pengelolaan Gelora Bung Karno adalah mengoptimalkan
Seluruh sumber daya PPK GBK untuk menunjang terselenggaranya pelayanan prima.
Dan pengelolaan Gelora Bung Karno secara profesional sesuai kaidah-kaidah good corporate governance.
Kemudian kedua, melestarikan lingkungan kompleks Gelora Bung Karno sebagai paru-paru kota.
Sebagai ruang terbuka hijau dan sebagai objek wisata dan prasarana komunikasi sosial.
Selanjutnya, mengamankan dan melestarikan aset di Kompleks Gelora Bung Karno.
Sebagai aset negara dengan tetap memperhatikan sebagai benda cagar budaya.
Dan yang keempat, mengembangkan dan memanfaatkan segala potensi kawasan Gelora Bung Karno.
Yang bersifat strategis, umum, dan rutin untuk meningkatkan pendapatan.
Dalam rangka menciptakan kemandirian ekonomi.
Dan untuk mengkonfirmasi kejadian ini, kita sudah terhubung melalui sambungan telepon.
Dengan Direktur Utama Pusat Pengelola Kompleks Gelora Bung Karno, Winarto. Pak Winarto,
Selamat siang, Elvira.
Pak Winarto, kita ingin konfirmasi gambar yang kemudian menjadi viral di sosial media.
Betulkah ada aksi kebut-kebutan di wilayah GBK?
Ya, gambar itu saya rasa gambar yang betul ya.
Kabar yang memang adanya demikian.
Tapi mungkin bukan kebut-kebutan itu kalau yang terjadi.
Itu satu mobil yang.
Memutar sana dan mengetes berapa menit dia dalam satu putarannya itu.
Jadi tidak kebut-kebutan dalam pengertian banyak mobil ada di dalam, tidak demikian saya rasa.
Ini terkait ada event tertentu atau seperti apa, Pak?
Ya, begini ya.
Semenjak Asian Games kan sudah kita tata lebih rapi.
Pohon-pohon ditambah, kebersihan lebih baik.
Kemudian parkir lebih tertib dan sebagainya.
Ini membuat banyak masyarakat makin mencintai GBK.
Itu terima kasih.
Juga memberi perhatian yang baik kepada GBK juga.
Itu terima kasih.
Nah, masyarakat ini baik yang olahraga maupun kegiatan masyarakat lainnya kan beragam sekali itu ya.
Dari kegiatan olahraga, sosial, politik, budaya, kemasyarakatan lainnya, agama, dan seterusnya itu.
Banyak yang ingin mendapat kesempatan untuk.
Kadangkala ada juga yang hanya sekedar pengen eksis di sana gitu ya.
Misalkan ada juga misalnya komunitas lari yang ingin menggunakan track stadion utama itu untuk.
Merasakan bagaimana lari di dalam track stadion utama.
Nah, tentu kalau itu dimungkinkan dan ada kesempatannya tidak mengganggu kegiatan lainnya yang.
Lebih urgent tentu kita sesekali kita beri kesempatan untuk ke sana.
Di dunia otomotif juga ada.
Misalnya motor-motor besar pernah juga sesekali menggunakan di sana. Ya.
Kemudian sosial politik juga itu ada kan dipakai juga.
Keagamaan juga ada.
Jadi memang ragamnya banyak sekali yang ingin pakai di sana.
Sehingga kita ini harus mengatur berbagi ruang, waktu, tempat ya secara lebih baik.
Misalkan kalau di kawasan Ring Road Stadion Utama itu.
Di situ juga ada yang jalan kaki, ada saudara-saudara kita juga yang difabel ya.
Kemudian ada yang bersepeda ya.
Itu kadangkala terjadi juga yang bersepeda dan yang lari itu merasa sama-sama punya hak.
Iya betul, sama-sama punya hak.
Tapi kan harus berbagi gitu ya.
Berarti apa yang kita lihat gambaran saat ini mereka memiliki izin resmi dari pengelola GBK untuk melakukan kegiatan ini?
Jadi pada siang hari, manakala di situ sepi.
Kan kalau di ring road stadion utama itu ya, yang di video itu.
Pada stadion utama itu ramainya dari jam 5 subuh sampai dengan jam 9, jam 10 pagi.
Kemudian kosong, tidak ada orang.
Sampai kira-kira jam 3 sore, jam 4 paling cepat ya.
Lalu jam 4 ramai lagi sampai sekitar jam 9, jam 10 malam.
Nah, itu kita akomodir mereka yang ketika sepi.
Kamu kalau mau coba yang di luar itu supaya tidak mengganggu masyarakat harus pada siang hari.
Di mana tidak ada.
Saya tangkap berarti.
Orang di sana berarti ya. Itu mendapatkan berbagi ruang tempat waktu aja. Baik.
Berarti mendapatkan izin resmi dari pengelola GBK.
Pertanyaannya Pak, banyak yang kemudian warga yang merasa bahwa ini tidak menjadi lokasi yang tepat bagi mobil dengan laju kendaraan yang cukup tinggi seperti ini.
Meskipun tadi Anda mengatakan relatif cukup sepi, tapi buktinya ada warga yang kemudian.
Merekam ini dan.
Ada beberapa komentar lainnya yang mengaku berada di lokasi dan merasa berbahaya ketika harus berada di area GBK dan harus menghadapi kendaraan dengan laju secepat ini.
Tanggapan Anda seperti apa?
Ya, jadi pada waktu kejadian itu sudah dijaga.
Sudah diatur pintu tertutup dan sebagainya.
Ya tentu bukan berarti tidak ada orang sama sekali.
Tetapi yang berolahraga pada jam itu tidak ada lagi.
Karena pada siang hari terjadinya ya.
Saat jam sepi dan itu ya sudah mutar sebegitu selesai gitu ya.
Ini masalah berbagi aja.
Masalah berbagi untuk kita itu rela berbagi dengan berbagai kegiatan masyarakat lainnya.
Kita atur sebaik-baiknya.
Ini tempat masyarakat banyak, jadi yang pakai banyak, kegiatannya banyak, harus kita atur semaksimal mungkin.
Tapi masukan dari para netizen tentu kita dengarkan gitu ya.
Ya, untuk mencari solusi yang lebih baik bagaimana ke depannya.
Baik, semoga itu menjadi pertimbangan juga.
Pak Winarto, terima kasih.
Sudah memberikan konfirmasi bersama kami di CNN Indonesia News Report siang ini.